Ibu hamil di Surabaya kini harus dilakukan pemeriksaan awal dan rapid test di puskesmas.
Bagi yang menunjukkan hasil rapid test reaktif akan langsung dilakukan swab test.
Dalam pemeriksaan itu juga akan dikategorikan ibu hamil dengan resiko rendah dan tinggi.
Jika beresiko tinggi, ibu hamil dirujuk ke rumah sakit.
Sementara ibu hamil yang positif COVID-19 ditempatkan di rumah sakit rujukan.
Pemkot telah menetapkan 8 rumah sakit rujukan untuk ibu hamil dengan COVID-19.
Sementara ibu hamil yang negatif COVID-19 ditempatkan di Rumah Sakit Ibu dan Anak atau Rumah Sakit Umum.
Bagi ibu hamil yang tidak mempunyai BPJS akan didaftarkan oleh bidan kelurahan melalui RT RW.
Pemkot selanjutnya akan memverifikasi dan mengeluarkan surat keterangan miskin untuk didaftarkan sebagai penerima bantuan iuran BPJS.
Sementara bagi yang tidak mempunyai BPJS, biaya akan ditanggung oleh Pemkot.
Setelah kita rapid, hasilnya reaktif, pasti langsung kita swab.
Tidak perlu menunggu.
Tetapi nanti pada saat minggu ke-37 ya, semua ibu hamil itu harus kita lakukan swab.
Sehingga pada saat dia mau melahirkan, si bidan kelurahan dari puskesmas ini akan merujuk ke rumah sakit.
Rumah sakit mana? Kalau COVID ada rumah sakit rujukan.
Kalau non COVID silahkan nanti dengan RSIA.
Yang bekerja sama dengan BPJS dan yang bekerja sama dengan Pemkot.
Selama pandemi COVID-19, ibu hamil merasa bingung dan was-was untuk memilih tempat pemeriksaan dan persalinan.
Adanya pemetaan ini disambut baik, termasuk tes COVID yang dibiayai oleh Pemkot bisa mengurangi beban biaya ibu hamil.
Biasa rumah sakit umum itu aku lebih khawatir.
Karena kan memang itu campur, walaupun memang sudah dipisahkan kan, tapi aku tetap khawatir gitu.
Semoga dengan adanya pemetaan ini tidak semakin menyulitkan.
Ya bagi kita yang hamil, jadi malah lebih dipermudah.
Jadi kalau misalnya nggak berdasarkan kakaknya itu ada di wilayah mana, kecamatan mana, jadi harus di rumah sakit mana, kayak gitu sih.
Pemetaan rumah sakit untuk menangani ibu hamil selama pandemi COVID-19 penting dilakukan.
Selain untuk menyelamatkan ibu dan bayi sehingga tidak terjadi keterlambatan pelayanan.
Juga agar tidak terjadi overload di rumah sakit tertentu yang berdampak pada tenaga kesehatan.
Itu yang pokoknya rapid positif langsung rujuk Sutomo, rujuk Sutomo.
Nah, inilah yang menjadi masalah.
menjadi masalah karena gimana-gimana sebuah rumah sakit juga terbatas gitu ya.
Kemudian persalinan-persalinan yang harusnya bisa dilakukan di RSIA atau rumah sakit tipe J, tipe C, tipe B,
Karena pasien rapid positif, akhirnya dirujuknya ke rumah sakit tersier, ke Sutomo.
Harusnya Sutomo menangani pasien yang gawat.
Selama Maret hingga Juli di Rumah Sakit Dr. Sutomo terdapat 437 persalinan,
Sementara di Rumah Sakit Universitas Airlangga terdapat 584 persalinan,